Sebuah rumah sakit di Surabaya, Jawa Timur mengembangkan inovasi teknik bedah jantung minimalis untuk mengobati kelainan jantung.
Proses pemulihan dengan teknik ini pun hanya memakan waktu sehari.
Teknik bedah jantung minimalis atau Minimally Invasive Cardiac Surgery telah dikembangkan oleh Rumah Sakit Angkatan Laut Dr. Ramelan Surabaya.
Inilah teknik modern yang diadopsi dari teknik bedah jantung di banyak rumah sakit di Prancis.
Dengan teknik operasi ini, tim dokter tak lagi melakukan bedah dengan cara sternotomi atau sayatan besar hingga membelah tulang dada untuk mendapat akses ke jantung.
Dengan teknik bedah jantung minimalis, tim dokter hanya melakukan pembedahan 5 hingga 8 cm di rongga tulang dada bagian kanan.
Selain itu, pasien yang dioperasi dengan teknik minimalis hanya memerlukan masa pemulihan sehari.
Adapun biaya yang dibutuhkan mencapai ratusan juta rupiah, tetapi dapat ditanggung oleh BPJS Kesehatan.
Ini adalah bisa sebagian besar tercover oleh BPJS.
Jadi peran pemerintah terhadap rakyatnya, perhatian pemerintah terhadap rakyatnya itu.
Iki loh, ternyata diopeni dengan BPJS bisa, itu tercover.
Di Indonesia ada dua center, satu di Harapan Kita, dan yang kedua adalah di Rumah Sakit Dr. Ramlan.
Itu baru, karena apa?
Karena ya itu ada alat yang belum dimiliki oleh.
Ke depannya setelah semua tahu bahwa ternyata ini menguntungkan.
Terus masa recovery-nya cepat, terus cost-nya juga makin berkurang.
Ini sangat menguntungkan, pastilah akan rumah sakit-rumah sakit ke depannya mengembangkan.
Teknik operasi bedah jantung minimalis pun hanya memakan waktu 2 hingga 3 jam.
Teknik itu dilakukan untuk mengobati kelainan seperti jantung bocor dan mengganti katup jantung.
Keberhasilan operasi ini cukup tinggi.
Dan hingga kini RSAL Dr. Ramlan Surabaya telah menerapkan teknik tersebut pada 4 pasien.
Teknik operasi minimal invasif atau bedah minimal insisi lah, sayatan minimal ya.
Jadi itu kelanjutan atau perkembangan teknologi dari operasi bedah jantung yang lama.
Kalau yang lama dulu semua operasi dibuka dari dada tengah.
Sehingga tadi kita jelaskan banyak beberapa komplikasi atau kekurangannya dibandingkan yang.
Operasi yang minimal invasif ini.
Nah, orang selama ini orang kita tahunya teknologi ini kan adalah teknik operasi yang canggih.
Dan hanya bisa dikerjakan di luar negeri.
Nah, ini yang sekarang kita mau rubah image bahwa kita pun orang di Indonesia sudah bisa melakukan teknik operasi yang canggih ini.
Penerapan teknik operasi jantung minimalis ini diharapkan bisa menjadi percontohan bagi rumah sakit lain di Indonesia.
Sehingga masyarakat tak perlu lagi berobat ke luar negeri.
Wahyu Pratama, Surabaya.